Saudara, kemacetan terjadi saat arus balik kendaraan pemudik di kawasan Tanjakan Gentong, Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat.
Polisi melakukan mengalihkan arus kendaraan dari arah Ciamis menuju jalur alternatif Singaparna.
Memasuki hari keempat setelah Lebaran 2024, arus balik kendaraan mengalami kemacetan di jalur selatan Gentong, Tasikmalaya sepanjang 10 km.
Kemacetan terjadi mulai dari Jalan Raya Rajapolah hingga Tanjakan Gentong.
Kemacetan panjang ini akibat tingginya kendaraan arus balik menuju arah Bandung.
Akibatnya, ribuan kendaraan terjebak macet di Tanjakan Gentong, Kabupaten Tasikmalaya sejak Sabtu sore.
Untuk mengantisipasi kemacetan lebih parah, Polres Tasikmalaya bekerja sama dengan Polres Kabupaten Tasikmalaya melakukan rekayasa lalu lintas.
Dengan mengalihkan arus balik kendaraan dari arah Rajapolah ke jalur alternatif Ciawi Singaparna via Garut.
Dari arah timur ke barat, khususnya Kota Bandung meningkat.
Dan mulai dari Ciawi.
Sampai Gentong, begitu wilayah Kabupaten Garut itu meningkat, maka.
Akan kita alihkan arus ke arah Singaparna seperti itu.
Antrian panjang ini sudah sampai di Rajapolah, makanya kita buat CB, ada pengalihan arus ke Singaparna yang agak longgar.
Apabila arah Genteng sudah mulai normal, akan kita arahkan kembali dari Tasikmalaya ke